Saya bermaksud lancang ke Bapak.
Bapak nggak usah temuin saya lagi ya, Pak.
Saya nggak mau jadi beban buat Bapak.
Aku udah gak mau bahas lagi soal itu.
Tapi kok kenapa kamu nunggu di luar sini?
Gak ada yang bukain pintu.
Nggak ada, Pak.
Dari tadi saya.
Karena kecelakaan otaknya jadi keganggu.
Tapi aku berani jamin 1000%
Kalau kamu gak nikah sama aku.
Dia akan lupain kamu selamanya.
Kalau kamu gak nikahin aku.
Kamu gak akan pernah ketemu dia lagi.
Sekarang silahkan keluar.
Bos apa lali?
Aku sama Umi.
Jadi adik kamu Bagus.
Akan dokter masukkan ke dalam daftar penunggu donor ginjal.
Karena kondisi ginjalnya sudah makin memburuk.
Maka harus segera dilakukan transplantasi ginjal.
untuk mengembangkan keadaan
Aku
untuk mengembangkan keadaan
untuk mengembangkan keadaan
kak bagus takut kak

Kamu gak usah ngomong gitu ya.
Mau disembuhin sama pak dokter.
Udah, jangan nangis ya.
Kamu harus segera dicuci darah.
Ya. Jadi.
Sambil menunggu pendonor ginjal yang pas.
Nanti akan dokter buatkan surat pengantarnya.
Ya. Gak mau, Kak.
Bagus nggak mau cuci darah, Kak.
Kalau kamu cuci darah.
Kakak bakal temenin kamu kok.
Jadi kamu tenang aja ya, Bagus.
Kakak janji gak bakalan pernah tinggalin kamu.
Bukan yang ngurus adeknya.
Eh, urus segala.
Adiknya.
Kata om dokter ya.
Kalau Bagus sehat.
kita mau panggil
Aku sakit kalau pisah sama kakak.
Jadi anak yang bahagia.
Ya Allah, aku harus bagaimana?
Gak mungkin aku nikah sama Jaka.
Orang yang sudah menyakiti.
Aku dan keluargaku.
Tapi gimana dengan Loli?
Aku gak mau dipisahin lagi sama anak-anakku.
Poppy juga udah pergi.
Sekarang harapan aku satu-satunya.
Loli. Apa?
Aku harus terima.
hanya dia tau dia punya
Dia.
Udah aku duga, pasti kamu ke sini.
Pak, maaf Pak.
Bukannya saya bermaksud lancang ke Bapak.
Bapak nggak usah temuin saya lagi ya, Pak.
Saya nggak mau jadi beban buat Bapak.
Aku udah gak mau bahas lagi soal itu.
Tapi kok kenapa kamu nunggu di luar sini?
Gak ada yang bukain pintu.
Nggak ada, Pak.
Dari tadi saya ketuk-ketuk pintu, jendela.
Saya udah kasih salam tapi gak ada yang jawab.
Kayaknya mereka pindah, Pak.
Kok Ranti gak ngasih tahu aku ya?
Ranti, kamu di mana?
Aku depan rumah nih.
Kak, aku udah nggak tinggal di situ lagi.
Aku udah pindah.
Terus alamatnya di mana?
Maaf ya Kak Gavin, aku nggak bisa kasih tau Kak Gavin.
Nanti Kak Gavin kasih Murti lagi.
Aku mau hidup tenang, Kak.
Dia kenapa sih jadi egois dan keras kepala kayak gini?
Tanti udah pindah, Murti.
Dia nggak tinggal lagi di sini.
Dan dia nggak mau ngasih alamatnya.
Kayaknya dia sengaja ngehindar.
Ya Allah, Poppy.
Kamu sabar ya, Murti.
Aku akan cari tahu di mana Ranti tinggal sekarang.